Saya akan memberi tanggapan yang mulia.
Tanggapan saudara pada saksi yang mana?
Kalau bertanya saya kira akan panjang.
Karena semua ini berprestasi, Bang Mulia.
Saya punya keluarga itu, Pak.
Bahkan tidak boleh masuk di rumah durian.
Saya kira ini perlu saya sampaikan.
Yang makan durian cuma saya.
Kalau durian dengan jumlah seperti ini.
Saya akan coba tuangkan dalam.
Saya punya cucu, anak-anak kalau berada begitu.
Khususnya pada daerah-daerah yang minus.
Papua, dan lain-lain sebagainya.
Jadi itu dulu, Pak Ban, saya ingin klarifikasi seperti itu.
Dikatakan bahwa yang tidak sejalan sama saya sebagai menteri.
Pak Majelis coba tanya dia.
Kami menghadapi suatu suasana.
Yang Indonesia tidak baik-baik, Bapak.
Jadi saya punya perintah antara lain.
Harus di daerah dan cek kau punya hasil kerja.
Nggak ada di eselon 1 pun tidak sampai di situ.
Ini hal yang saya perlu jelaskan, Bapak.
Karena saya merasa bahwa.
Seperti ini semua nunjuk ke menteri.
Sementara menteri itu adalah.
Jabatan yang menjabarkan tujuan.
Penjabaran misi dan visi presiden dan negara.
Technical operasional ada di eselon 3 dan 4.
Itu akademik intelektual dari government yang ada.
Apalagi dalam forum terbuka.
Minta uang, dan lain-lain.